Pemerintah DKI Jakarta kini telah memiliki 14 set Disaster Early Warning System atau Sistem Peringatan Dini Bencana.
Yang terpasang di tiga wilayah administrasi, yaitu Jakarta Selatan, Jakarta Barat, dan Jakarta Timur.
Salah satu wilayah yang sudah terpasang sistem peringatan dini bencana adalah Petogogan, Jakarta Selatan.
Ya, inilah perangkat dari sistem peringatan dini bencana.
Kalau dilihat dari tingginya, ini memiliki tinggi sekitar 7 meter.
Dan dari ujungnya ada toa yang mengarah ke empat mata angin, utara, selatan, timur, dan juga barat.
Dan untuk alat ini berbeda dengan tol biasanya yang dikendalikan secara manual.
Alat ini ketika ada peringatan bencana seperti banjir akan membunyikan sirene.
Dan memberikan informasi langsung dari kantor pusat BPBD DKI Jakarta.
Menurut informasi warga, alat ini sudah terpasang sejak lebih dari 5 tahun lalu.
Namun ketika akan terjadi banjir, alat peringatan dini bencana tidak selalu menyala.
Seperti bencana banjir di awal tahun, warga tidak mendengar peringatan antisipasi banjir.
Khusus yang kemarin dia nggak bunyi karena mungkin juga nggak terlalu ini ya dalam dan lebih cepat surut sih kemarin.
Kemarin nggak kedengaran bunyi, tapi kalau di kelurahan karena dalam bunyi dia.
Ya kayaknya sih nggak ada.
Karena kan juga.
Pagi ya subuh.
Subuh juga mungkin orang lagi pada tidur kali.
Pada tidur, ada peringatan ya? Nggak ada sih.
Nggak ada, kayaknya nggak ada peringatan.
Awal 2020, wilayah Petogogan Jakarta Selatan mengalami banjir yang ketinggiannya mencapai 1 meter.
Meski tidak ada peringatan, warga telah mengantisipasi.
Enggak, warga emang kalau emang banjir mau datang ini emang udah antisipasi, udah pada tahu semua.
Jadi nggak ada peringatan tuh memang udah antisipasi mereka.
Sekian meter udah mau naik, barang semua jadi udah tahu dinaikin semua.
Karena di sini udah kebiasaan banjir, makanya mereka nggak kaget.
Rencananya, pemerintah DKI Jakarta akan menambah 6 unit sistem peringatan dini bencana.
Anggaran pengadaan alat ini bisa mencapai lebih dari 4 miliar rupiah.
Anggaran tersebut belum termasuk anggaran perawatan selama satu tahun sebesar 165 juta rupiah.
Tim Liputan CNN.